Kalian memang cocok benar kata klien mama.
Kalian itu serasi cocok pakai banget tau.
Dari tadi mama cocok-cocok mulu.
Masa harus diantarin ke parkiran segala sih, Ma?
Ya udah kalau nggak mau.
Kalau bisa mah.
Ya udah hati-hati ya Clara.
Masa Clara mau naik motor aja harus bilang hati hati sih.
Siapa tahu nggak biasa naik motor.
Jangan-jangan ntar naik motor ngadepnya ke belakang lagi.
Yaudah, Boy berangkat ya.
Waalaikumsalam ya nak.
Jagain ya, Boy.
Ini nih lama kelamaan.
Si Boy itu bisa deket sama Clara.
Dan ini yang namanya cocok pakai banget.
Sekalian gue langsung pulang aja ya.
Aduh, ntar dulu dong.
Main pulang aja.
Temenin gue dulu dong.
Kan Mondi belum datang.
Temuin aja kamar lo dulu.
Biar kenalan gitu.
Gue mana berani.
Kalau Mondinya belum dateng.
Sampai Mondi datang aja ya.
Lah, ngapain sih Neng ka dieu euy?
Wah, jangan-jangan janjian sama si Kemot ya mah.
Ngapain juga sih Neng kalau janjian sama si Kemot ada temannya?
Si Neng janjian sama si Kemod.
Juga bawa pacarnya.
Oh, double date ini mah.
Teh Anis teh ngajak makan di sini.
Pengen ngenalin sama anaknya.
Terus kenapa si Neng ikut?
Anaknya teh temennya si Neng gitu.
Tapi kenapa Neng harus ikut eh?
Jadi penasaran siapa ya teh anaknya si Teh Anis?
Ah, kudu dicek ieu mah.
neng itu p rica
Wush. Untung.
Eh.

Boy, aku mau turun di depan aja dulu.
Aku turun di sini aja ya.
Pengen aja turun sini, aku nanti naik taksi aja.
Kamu gak mau aku boncengin ya?
Cuman aku.
Kurang nyaman aja diboncengin sama kamu.
Reva tuh gak bakalan marah sama aku.
Karena dia tahu kan kita cuma temenan.
Enggak deh, aku gak enak aja.
Takutnya ada yang salah paham gitu, apalagi kalau ada orang lewat.
Terus dia nyampein ke Clara.
Dan ditambah-tambahin, ntar jadi masalah.
Beneran nih gak apa-apa.
Iya serius gak apa-apa kok.
Aku cariin taksi dulu ya.
terus aku mau bawa kamu ke sana
Rai, ini udah lama banget nih, jangan kelamaan dong. Ya bentar dong.
Gue telepon Mondi deh ya, nanyain di mana. Iya, cepetan.
Ini kenapa ya? Aduh, motor gue gak biasa mogok kayak gini nih.
Halo, Rai. Kamu di mana sih, Yang? Kok belum nyampe juga? Aku udah nyampe nih dianterin Megan.
Ini aku masih kena mogok nih motorku di jalan. Aku.
Juga nggak ngerti.
Kenapa kayak gini nih? Terus aku harus gimana dong?
Aduh, gimana ya? Kamu masuk aja duluan deh ya. Ya.
Soalnya mamahku juga katanya udah dari tadi di sana kok.
Ah, gak mau ah. Kalau aku masuk duluan, ntar mama kamu tanya-tanya lagi sama aku macem-macem.
Ya kalau kamu gak temenin aku grogi tau.
Aduh, kamu kenapa masih pakai grogi segala sih, Yang?
Kan semalam udah ketemu sama mama.
Iya kan baru semalam doang dikenalin.
Belum kenal terlalu jauh, ntar kalau mama kamu nanya yang macem macem gimana?
Ini masalah aku juga nggak mungkin ninggalin motor aku yang ini harus dibawa ke bengkel.
Dan aku nggak tahu benernya tuh lama apa sebentar.
Ya tetep aja, pasti kalau sebelum kamu datang pasti mama kamu tuh nanya-nanya sama aku.
Ya udah gini deh, kalau kamu grogi, kamu malu sendirian datang, coba aja tuh.
Minta ajak Megan ke dalam ya. Minta ditemenin Megan dulu.
Soalnya aku gak mungkin banget ninggalin motor aku yang.
Aku takut dia ntar diangkut sama orang nih.
Soalnya juga kan aku nggak tahu nih benernya lama apa enggak. Ya, kamu masuk duluan ya. Ya udah deh. Aku masuk deh, aku ngajak Megan ya.
Please ya, yuk, yuk bentar aja, yuk, yuk sampai Mondi datang, yuk.

Hai.
Kamu udah sampai dojo?
Kamu gak ngebut ngebut kan?
Kasian kalau kamu ngebut.
Ya enggak lah, Ma.
Masa Boy ngebut ngebutan di jalanan umum sih?
Pinter anak mama.
Mama kan cuma ngingetin aja.
Takutnya kalau kamu buru-buru terus kamu lupa.
Enggak, Ma, ini juga baru nyampe kok.
Mama mau ngomong sebentar dong sama Clara, boleh?
Soalnya tadi Clara itu buru-buru.
Jadi mama lupa deh suruh tanda.